Gimana kalau nih aki-aki beneran udah gak percaya dan gak cinta lagi sama gue?
Oh iya, kayaknya udah berkurang rasa cintanya.
Terus dia bakalan ninggalin gue.
Jangan sampai, jangan sampai, jangan sampai.
Makin hancur kehidupan gue secara kan.
Baik-baik saja, molonyon tak kuping kamu teh.
Udah ke mana nih orang-orang?
Mama juga nggak ada.
Salahin aja terus.
Kenapa sih?
Kok jadi diam begini?
Tapi coba kasih tahu.
Nyonya ada di mana?
Kalau dikasih tahu.
Ntar berantem lagi tuh nya.
Apa mendingan dipisahin saja?
Daripada ntar teh perang.
Dunia katilu bahaya.
Tunjukin aja pakai tangan.
Kok jadi beda-beda begini?
Ini masih pagi.
Sebelum saya jadi bos.
Karena semua karyawannya bisa dipecat.
Paling gampang sih mancing mereka.
Siapa suruh pakai aksi bisu?
Kalau pada masih mau di.
Diem.
Saya sekarang mau ketemu sama nyonya.
Kerja yang benar.
Ngepel yang bener.
Masak yang benar.
Nyuci yang bener.
Kenapa mereka pakai aksi bisu segala ya?
Bakal jadi kiamat ya.
Ya bener bae.
Bener baik.
Pusing kabeh tahu.
Papa mau nanya kecil nih.
Sebenarnya apa sih yang mama omongin sama Boy?
Terus kenapa kemarin mama minta maaf sama papa?
Gak ada apa-apa kok, Pa.
Bener nih gak mau bilang.
Mau bilang apaan sih, orang gak ada apa-apa ya.
Jadi nggak ada yang perlu dibilangin.
Udah deh.
ini mah namanya gak cocok

Aneh banget.
Pakai ngikutin segala.
Coba papa jalan.
Ini namanya barengan, bukan ngikutin tau.
Coba jalan lagi.
Mama sama papa kok belum siap-siap?
Kan hari ini mau ngambil rapot.
Sekarang ada yang lebih penting lagi.
Apa yang sebenarnya Mama ngomong sama kamu kemarin?
Tolong jawab Papa dengan jujur ya.
Jadi Boy harus jawab jujur nih, Pa.
Ya seperti Boy bilang kemarin.
Kalau papa.
Keren banget kalau bawa motor yang gede itu tuh.
Kelihatan lebih muda.
Iya bener.
Iya.
Masa sih cuma itu?
Aduh Boy, kamu tuh emang anak yang baik banget.
Duh, mama makin love deh sama.

Siapa nih yang mau ngambil raport?
Papa atau mama?
Pasti rapotnya bagus kan?
Anak mama tahu ya.
Kita tahu.
Udah anak kita, Tan.
Udah, anak kita tahu.
Boy, Papa bersiap dulu ya.
Tunggu ya, Boy ya.
Terima kasih ya, nak.
Ya kan boy itu gak mau kalau mama sama papa cerai.
Lagian di dalam hati mama itu mama kan pasti ngeliatnya tuh papa keren banget kan bawa motor gede itu.
Kamu apaan sih?
Sebelah ngomong kayak gitu, enggak tahu, biasa aja.
Ayo, Mama jujur aja, gak usah bohong.
Udah dah, mama mau siap-siap aja dulu deh.
Udah jangan bahas itu lagi.
Jangan bahas itu lagi.
Jangan bahas itu lagi.
Akhirnya mama sama papa gak jadi cerai.
Aduh, kok masih mual sih?
Perut gue juga masih muter-muter banget nih, malah sakit banget juga.
Tapi kalau Surti bener.
Gimana kalau nih aki-aki beneran udah gak percaya dan gak cinta lagi sama gue?
Oh iya, kayaknya udah berkurang rasa cintanya.
Terus dia bakalan ninggalin gue.
Jangan sampai, jangan sampai, jangan sampai.
Makin hancur kehidupan gue.
Secara kan gue belum berhasil ngambil hartanya dia.
Dan gue juga belum berhasil balikan sama Boy.
Kita ke dokter kandungan untuk periksa kamu dan.
Mas sudah confirm sama dokter.
Terus aku masih mual banget, males ke mana-mana.
Tapi kamu tetap harus diperiksa.
Kamu harus lawan itu.
Karena itu hanya gejala hormonal saja.
Karena waktu dulu Mama Reva hamil juga sama.
Dia juga mual-mual kayak kamu.
Tapi dia tetap lawan.
Biar bisa diperiksa sama dokter.
Kok malah gue dibanding bandingin?
Mas kan harus ambil rapotnya Reva.
Nanti telat loh, harus ke dokter dulu.
Berangkat Revanya aja.
Aku di rumah aja.
Tapi tetap ya.
Kamu harus diperiksa sama dokter kandungan.
Biar semuanya jadi jelas dan pasti.
Sekarang Mas pergi dulu.
Jangan banyak bergerak.
Papi pergi dulu.
Sayang, kamu tahu nggak?
Papi punya kabar gembira dan.
Kamu pasti suka.
Kamu tau gak?